Menggores masa, menyimpan sirat, membuka kembali warisan leluhur.
Tanah yang begitu indah dengan kekayaan ragam budaya adat istiadat, itulah Indonesia.
Salah satunya adalah kain tenun tradisional.
Kain yang tercipta dari alam Nusantara.
Yang memiliki ciri khas tersendiri dari setiap daerah, corak, dan motif.
Menjadi kesatuan dari indahnya kain.
Cara membuatnya pun menggunakan kreasi tradisional.
Di balik kain yang indah juga terdapat dorongan industri kreatif.
Yang menopang perjalanan warisan leluhur hingga saat ini.
Dengan membangun nilai ekonomi yang produktif dan maju untuk bangsa.
Yang jadi ciri khas pertama ya hasil produksinya.
Itu memang benar-benar khas ikatannya itu yang jadi motif.
Terus kemudian motif-motifnya itu biasanya kalau tenun ikat Kediri itu banyak putihnya.
Terus kemudian motif-motifnya banyak, ada yang khasnya itu ceplok.
Terus Tirto Tirjo, terus elung, garis miring, salur.
Salur itu paduan antara motif dengan polos.
Prosesnya mulai awal sampai akhir dari dua proses itu ada 14 alur kerja.
Dikerjakan dengan masing-masing orang yang berbeda-beda.
Jadi tenun ikat ini kalau berkembang lebih menyerap tenaga lebih banyak.
Dari sebuah kainlah mereka dapat menghidupkan roda perekonomian.
Di satu desa Kediri dengan warisan Nusantara.
Beberapa industri UMKM pun digerakkan.
Di antaranya tenun ulos Sianipar, Donggala, dan Wisnumurti.
Pemberdayaan masyarakat dan tanggung jawab sosial merupakan bentuk komitmen.
Akan pedulinya terhadap kelestarian simpanan Nusantara dan peningkatan ekonomi.
Inovasi yang kita lakukan banyak ya.
Pertama itu kita merubah corak.
Corak warna tetapi tidak merubah motif.
Jadi motifnya itu memang tidak kita rubah, tapi warnanya kita rubah supaya bisa lebih menarik.
Jadi itulah motivasi-motivasi yang kita buat.
Supaya bahan ini bisa kita macam-macamin.
Bisa kita bikin jadi bahan fashion, bisa kita bikin jadi apa aja yang orang mau sekarang udah kita bisa buat.

Menggunakan bahan benang sutra.
Macam, ada bomba, ada burung maleo.
Ada liris, ada tai ganja, bermacam-macam.
Kami warna mencampuri dengan warna-warna kayak Nusantara.
Jadi lebih menarik lagi di warna.
Kalau motif kami sudah bagus, untuk kami sudah bagus dengan konsumen sudah cocok.
Sudah cocok motif, cuma pewarnaan ini kami lebih menarik lagi.
Awal mulanya perusahaan ini semestinya kita karena terbentur tidak dapat pekerjaan lah.
Kita lamar ke sana, ke sini, di mana-mana tidak diterima.
Makanya kita punya istri punya keahlian di bidang tenun.
Bikin tenun barang satu dua lah, tidak banyak.
Setelah kita pelajari pasar, ternyata bisa kita menjual di pasar.
Mulailah kita bikin sedikit-sedikit.
Kita harus berinovasi setelah di memang khasnya Bali kita modif dia.
Umpamanya ada burungnya, kita tambah lagi.
Mungkin apa patran kita kasih.
Antara motif burung mesti adanya motif pepatran.
Dulu kita berpikir bahwa kain tradisional itu bukan untuk anak-anak, dipakai anak-anak muda, tetapi untuk orang tua.
Nah, begitu juga dengan para penenun.
Karena saya ke beberapa daerah.
Hampir 70% daerah yang saya kunjungi penenunnya ini sudah sangat senior.
Anak mudanya lebih tertarik ke kota besar untuk bekerja.
Sehingga hal ini belum menjadi sesuatu yang dianggap pilihan profesi bagi anak muda.

melahirkan bahwa sistem industrie ini hal hal sayat lalu berpengaruh disud mei
Gobar ini sebenarnya buat langkah nggak termasuk langkah lah ini ya.
Tapi langka dibilang karena kurang pertenun.
Anak sekarang payah diajarin karena banyak kegiatan.
Jadi mungkin itulah yang membuat satu.
Orang tua-tua yang biasanya bertenun.
Karena anak muda, anak sekarang ini payah untuk belajar, ya maka dibilang langka.
Kalau ada yang mau untuk belajar.
Kalau nggak ada yang mau, ya mudah-mudahan lah ada yang mau.
Kalau nggak ada yang mau, apa mau dibilang ya kan?
Orang anak sekarang payah diajarin.
Lain roda perekonomian, lain pula dengan perkembangan regenerasi dalam menciptakan sebuah kain untuk bangsa.
Dedikasi untuk negeri merupakan kegiatan yang bermakna untuk meningkatkan kemandirian ekonomi bangsa.
Dengan menggerakkan perekonomian lokal yang berdikari secara berkesinambungan.
Dalam melahirkan generasi muda untuk membangun ekonomi.
Ini yang menjadikan pendorong jiwa generasi mendatang akan keberadaan hasil bumi.
Yang dapat menjadikan sebuah industri kreatif tangan anak bangsa yang akan dikenal di internasional.
Kenapa sih saya mau melatih orang di luar dari Kota Gianyar?
Bahkan saya mau melatih orang Denpasar.
Tujuannya begini supaya janganlah punah tenun ini.
Kalau memang sudah ada di Bali itu, baik di luar kota Gianyar, kita syukurilah.
Kita bukan baru berkembang di sana, bahkan rezeki kita diambil kalau kita tidak punya perasaan gitu.
Yang penting tenun di Bali itu masih eksis lah.
Saya punya harapan itu tujuan utama, supaya tenun itu eksis.
Karena kita ditinggali dari nenek moyang kita ya, khususnya di Bali ini sudah baik itu motif.
Kita harus lestarikan segala ini.
Karena banyaknya peminat dari masyarakat, sekarang sudah maju, sudah banyak.
Jadi pertenun itu tidak merasa petenun kecil gitu, atau petenun juga tidak.
Mereka kita ajarkan motif-motif yang baru dengan harga yang fantastis buat mereka.
Untuk merubah mindset mereka dan mencintai bahwasannya tenunan itu sebenarnya bisa wah gitu.
Alhamdulillah waktu itu merekrut 20 orang, terus kemudian yang jadi
Yang bisa menenun 7 yang mahir.
Terus itu akhirnya saya jadikan pionir 7 itu. Terus.
Jadi ada anak-anak muda yang terus tertarik.
Soalnya apa, gampang dipelajari, terus langsung bisa dapat merasakan hasilnya.
Nah, jadi untuk anak muda.
Sekarang jangan mau mati berkarya.

Melalui sentuhan tangan yang kreatif, terampil, dan jiwa yang begitu penuh.
Rasa akan warisan leluhur, maka akan menyimpan sebuah goresan untuk negeri.
Membangun jiwa nasionalis untuk para jiwa muda yang akan menyulap kain tenun.
Menjadi produk kebanggaan negeri di mata internasional.
Dan di balik indahnya kreasi kain setiap daerah,
Melestarikan produk yang menyimpan nilai keindahan dan nilai ekonomi.
Dengan mengaktifkan kembali roda perekonomian di setiap daerah.
Dan melahirkan jiwa yang memberikan kebanggaan Indonesia kepada dunia.
Sebagai wujud dukungan untuk melestarikan kain Nusantara.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.